Dan hingga Kamis dini hari tadi, Rizky Billar masih terus diperiksa di Polres Jakarta Selatan.
Kuasa hukum Rizky Billar, Hotma Sitompul akan mengajukan surat penangguhan penahanan ke Polres Jakarta Selatan secepatnya.
Muhammad Rizky atau dikenal dengan Rizky Billar pada Rabu malam statusnya dinaikkan menjadi tersangka.
Dan hingga Kamis dini hari, Billar masih diperiksa secara intensif.
Rizky Billar terancam dijerat dengan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2004.
Pasal 44 ayat 1 dengan ancaman 5 tahun penjara.
Hotma Sitompul yang diminta menjadi kuasa hukum Billar usai ditetapkan sebagai tersangka akan segera membuat surat penangguhan penahanan.
Kita minta supaya ditunda dulu sementara. Saya datang, kami, kalian semua tahu bahwa kami orang yang suka berdamai.
Itu yang dicatat ya.
Di dalam pembelaan kami selalu menekankan perdamaian.